Halo, Pasrikiti yang ganteng. Pasrikiti yang baik hati, yang rajin menabung, yang tidak sombong.
Kita mau ke warung Lilis. Boleh Pak Srikiti, kita cuma mau beli spidol, habis itu balik lagi ke sini.
Iya nih Pak Srikiti. Kita juga disuruh sama Ustazah Nurul. Ya kan, Princess Lia? Najwa? Iya.
Boleh-boleh aja, tapi mana surat izinnya? Surat izinnya mana?
Bisa gitu.
Ya udah kita tunggu dia aja ya.
Sambil menunggu, coba dibuka dulu bukunya ya.
yang lain mas
Baiklah anak-anakku sekalian.
Ada yang tahu siapa yang harus dijadikan musuh oleh kita?
Musuh terberat kita adalah syaitan.
Setan. Karena itu.
Kata Allah Subhanahu wa.
Lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya dia itu setan.
Jadikan musuh yang nyata bagimu.
Maka itu kita sebagai
Hamba Allah yang
Beribadah kepada Allah.
Yang menyembah Allah.
Janganlah kamu sekalian.
Mengikuti langkah-langkah syaitan.
Juga ingat oleh kalian semuanya.
Bahwa setan itu bisa.
Berjalan mengalir di darah-darah kita.
Tahukah kalian setan itu
Terdiri dari dua jenis.
Apa? Dari jenis manusia.
Tetapi Allah Subhanahu wa taala.
Memberikan kepada kita potensi.
Yang pertama kata Allah, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Dan berbuat baik.
Lebih suka berbuat baik.
Maka kita akan menjadi manusia yang
Bahkan Al-Quran menjelaskan.
Orang-orang yang suka membersihkan.
Jiwanya. Fahim tuh?
Udah. Kalian, Haikal, Sobri.
Haikal, Sobri, cukup ya. Ini udah yang kesekian kalinya kalian bikin onar terus. Sekarang juga kamu.
Ustadz kasih hukuman ngepel aula sampai bersih bareng sama Haikal juga.
Stop.
Bukannya kita tuh harus ke dalam buat ngambil spidol ya?
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kalian mau gak dapet pahala yang lebih banyak?
Mau, caranya gimana?
Iya, caranya itu.
Jadi kan semakin jauh.
Semakin besar pahala yang kita dapat.
Kalau gitu kita sekarang berangkat.
Perasaan tadi kayak ada suara orang di sini.
Ini kalian bertiga ada apa ini?
Pasrikiti yang.
Pasrikiti yang.
Hati yang.
Kita cuma mau beli spidol.
Habis itu balik lagi ke sini.
Kita juga disuruh sama Ustazah Nurul.
Boleh-boleh aja.
Tapi mana surat izinnya?
Surat izinnya.
Gimana kalau misalnya kita diizinin dulu nih ke warung Lilis.
Nah, abis itu pulangnya kita bawa takjil deh buat Pasrikiti yang ganteng.
Tawaran yang sangat menggiurkan.
Apalagi Amalia kan orang kaya.
Pasti makanannya enak-enak.
Ngagetin lagi.
Jadi surat izinnya bisa diaturkan, Pak Srikiti.
Yaudah, yaudah. Kalian bertiga boleh keluar.
Tapi ingat, cuman buat beli spidol doang.
Nggak boleh yang lain.
Dan juga enggak pakai lama.
Nggak pakai lama.
Siap, Pak Srikiti.
Kok belum balik juga ngambil spidol doang?
Mungkin si Amalia itu bukan yang ambilin spidol, Ustazah.
Tapi malah dia bermain di luar.
Jadi dia tak datang-datang ke sini, Ustazah.
Iya tuh, bisa jadi.
Gak baik suuzon ya.
Ya udah, Ustazah mau nyamperin mereka dulu.
Kalian jangan ada yang keluar kelas.
Baca bukunya dulu ya.
Dari tadi saya sendirian di dalam.
Emangnya ada apa, Ustazah?
Atau mereka disuruh ke sini sama ustazah gitu?
Jadi tadi spidol di kelas tuh habis.
Dan mereka berinisiatif.
Tapi sampai sekarang belum balik juga ke kelas.
Terus mereka ke mana ya?
Kebetulan ini ada Ustazah Nurul.
Itu betul Amalia CS di.
beli spidol warung lilis
ini dari covid

saya ada poin lagi
Sampai jumpa lagi.

jaga einenyair kalian